Aji mumpung atau tidak kita bahas bersama Adi Prayitno, pengamat politik UIN Jakarta.
Mas Adi, selamat malam.
Selamat malam, Tiffany.
Adi, kita ngelihat sebenarnya kalau ngomongin dinasti politik itu bukan barang baru ya, bukan hal yang baru.
Tapi kita lihat, oke, aji mumpung ini lebih ke arah yang ya udah lah ya, ya sah-sah aja lah.
Ya soalnya bapaknya gitu atau orang tuanya mungkin masih jabat gitu.
Tapi kalau misalnya kita lihat di resultnya atau hasilnya, mungkin itu tadi ada pengaruh ketika orang tua masih punya power, masih punya jabatan gitu.
Atau dengan tidak. Kalau misalnya kita bandingkan nih, ada juga yang resultnya kurang positif lah.
Hasilnya mungkin tidak seperti yang diharapkan.
Ketika waktu itu AHY maju dalam kontestasi Pilkada DKI, SBY waktu itu sudah tidak menjabat.
Jadi mungkin resultnya itu tadi saya bilang.
Tidak sesuai dengan harapan.
Nah, ini gimana melihatnya, Mas Adi?
Jadi kalau dinasti politik itu emang ada harus ngeliat-ngeliat timingnya atau gimana nih?
Ya, banyak hal sebenarnya Tiffany yang bisa saya komentari dari rekomendasi PDIP terhadap Gibran di Pilkada Kota Solo.
Pertama, dalam demokrasi sebenarnya siapa pun berhak untuk maju.
Yang jadi ramai sebenarnya pembicaraan tentang Gibran.
Ini pertama karena sejak awal Mas Gibran ini sudah menunjukkan.
Gelagat tidak mau berpolitik.
Bahkan waktu pemilu 2019 lalu, Mas Gibran ini juga kita tahu viral.
Bahwa dia juga tidak tertarik untuk datang ke TPS dan ikut pemilu.
Ingin fokus ke bisnis dan semacamnya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, PDIP ini adalah partai kader yang memang begitu solid kaderisasinya sejak awal.
Berjenjang dari bawah sampai pusat.
Nah, Mas Gibran seperti kita tahu proses kaderisasinya ini kan nggak lama.
Baru punya kartu anggota gitu ya.
Yang kemudian tiba tiba begitu penting dan diperhitungkan dalam Pilkada Solo.
Ini yang kemudian terjadi tarik menarik di internal PDIP di Solo.
Yang sebenarnya sudah awal itu firm mengusung Purnomo untuk maju.
Apa yang ingin saya katakan adalah, andai Mas Gibran ini bukan putra presiden,
Andai Mas Gibran ini bukan anaknya Pak Jokowi.
Saya kira Mas Gibran ini bukan siapa-siapa.
Agak sulit untuk mendapatkan rekomendasi PDIP.
Jadi kalau ini disebut sebagai aji mumpung, ya harus kita katakan itu.
Karena kalau saya yang maju sebagai calon wali kota Solo, Adi Prayitno, orang kampung.
Saya kira tidak akan ada yang merespon.
Beda ceritanya kalau ini anak presiden, anaknya wapres, anaknya menteri.
Semua orang akan ngerespon.
Bahkan karpet merah dibentingkan jauh-jauh hari sebelumnya.
Oke, tidak bisa dipungkiri lah ya.
Pasti ada faktor itu dan itu menjadi faktor pemikat.
Tapi sehat atau tidak?
Anda melihat ada potensi bahaya tidak?
Artinya potensi bahaya dengan pertumbuhan dinasti politik dalam kontestasi politik ini.
Bahaya atau sehat atau tidak dalam organ tubuh partai pengusungnya.
Ya, memang dinasti politik kita itu dalam banyak hal dikritik.
Karena apalagi belakangan ini begitu banyak praktik praktik korupsi.
Bahkan tidak ada kader kader yang dari dinasti politik itu yang kerjanya bantar.
Nah, apa yang terjadi dengan Mas Gibran ini sebenarnya hanya memperpanjang rekor.
Begitu banyak kepala daerah, menteri, ketua umum, dan bahkan presiden.
Yang turut andil menyuburkan praktik politik dinasti di Indonesia.
Sebenarnya tidak ada yang salah dari politik dinasti.
Sekali lagi dengan satu catatan.
Siapa pun yang ingin engage terhadap persoalan persoalan politik.
Dia harus menjadi kader partai sejak awal.
Tidak langsung jumping ke pusat kekuasaan.
Kan itu, Mbak, sebenarnya.
Yang dilihat oleh orang.
Kalau Mas Gibran misalnya masuk PDIP 5, 7, 10 tahun yang lalu.
Saya kira tidak akan ada yang meributkan.
Bahwa pencalonan beliau ini di Pilkada Solo.
Tidak akan ada yang mempersoalkan. Gitu.
Menjadi ribut ini.
Ini baru masuk PDIP, punya kartu kurang lebih 6 bulan.
Tiba tiba mengalahkan kader kader senior yang sejak lama dibina.
Dan ingin diusung dalam Pilkada Solo.
Yang dua yang paling penting.
Memang yang harus kita akui.
Hukum besi oligarki di Indonesia.
Jadi yang menentukan siapa yang harus maju dalam calon-calon jabatan.
Itu hanya segelintir elit dalam partai.
Bukan masyarakat secara umum.
Ini adalah problem klimat.
Dari potret hancurnya kaderisasi di berbagai partai politik.
Bahkan bisa disamakan hampir semua partai politik.
Memiliki problem yang sama.
Itu tergerusnya matinya kaderisasi yang cukup baik.
Sehingga kalau ada kader potensial.
Anak presiden, anak wakil presiden, anak menteri, anak ketua umum partai.
Akan serba mudah untuk dilamar oleh partai apa pun.
Jadi ini yang terjadi di kita sebenarnya.
Jadi proses yang instan kemudian ada jalur pintas shortcut itu tadi ya.
Yang menjadi salah satu faktor atau indikator yang Anda anggap ya memang itu nggak bisa jauh-jauh dari politik dinasti yang ada di kita.
Tapi berkaca dengan ini Anda melihat perlu tidak ada.
Instrumen hukum saat ini untuk meredam politik dinasti yang ada di Indonesia.
Kalau dulu memang ada kemudian tapi dibatalkan.
Karena mungkin dianggap inkonstitusional gitu ya dan melanggar hak gitu.
Sekarang ini Anda melihat artinya kita akan terus dihadapkan dengan dinamika politik, kontestasi dan sebagainya kan?
Saya termasuk sejak awal adalah orang yang konsisten mengusulkan supaya aturan politik dinasti itu firm dalam undang undang pemilu.
Harus diatur begitu rigid.
Apakah anak presiden yang sedang menjabat itu boleh maju atau tidak.
Apakah seorang istri pejabat publik seperti ketua umum partai, menteri, anggota dewan itu boleh maju atau tidak.
Atau jangan-jangan yang hanya boleh maju itu hanya sepupu, dua pupu, saudara ke kanan dan saudara ke kiri.
Harus dibuat dalam undang undangnya.
Kalau tidak dibuat, kompetisinya cenderung tidak sehat.
Dan bisa dipastikan politik dinasti itu selalu memudahkan.
Pertarungan itu dengan gampang.
Karena sudah mengkapitalisasi segala galanya.
Ekonomi, politik, resources, dan penetrasi ke bawah cukup masif.
Baik itu calon gubernur, bupati, dan wali kota.
Kenapa perlu diatur dalam undang undang?
Sehingga ini yang diinginkan adalah satu kompetisi yang sehat.
Kalau melawan kelompok-kelompok.
Keluarga politik dinasti, ibarat orang lari sprint gitu ya.
Dari Ciputat ke Senayan.
Politik dinasti ini sudah hampir finish.
Sementara penantangnya itu baru ngikat tali sepatu.
Baru siap-siap ancang-ancang dari Ciputat.
Jadi proses ketidakadilan inilah yang sebenarnya ingin diamputasi.
Dulu undang-undang ini pernah ada.
Diperjuangkan oleh kelompok kelompok civil society.
Dalam batas mana keluarga dinasti, keluarga kerabat.
Dari seorang pemimpin yang sedang berkuasa itu boleh dan tidak maju.
Tapi sekali lagi itu digagalkan.
Tapi sekali lagi itu digugurkan.
Makanya bagi saya kalau ada keluarga politik dinasti yang maju.
Baik di level eksekutif, yudikatif ataupun kepala daerah.
Ini bisa dipastikan dia akan memenangkan pertarungan dengan mudah.
Ini dengan tanpa maksud ingin mendahului kehendak Tuhan ya.
Tapi kalau melihat kecenderungan rata rata.
Politik dinasti selalu memenangkan pertarungan dengan mudah.
Termasuk dengan Mas Gibran.
Anda juga melihatnya gitu?
Pasti akan memenangkan pertaruhan.
Dengan majunya Mas Gibran di Solo.
Sudah kelihatan siapa pemenangnya.
Ya Mas Gibran dan PDIP.
Bukan yang lainnya.
Mas Adi, kalau misalnya tadi Anda sampaikan.
Ini harusnya menjadi alert untuk partai politik.
Artinya partai pengusung dengan kekhawatiran adanya ancaman.
Mungkin ada perpecahan di tubuh partai politik.
Tapi kalau misalnya kita lihat.
Ini juga bisa tidak menjadi penghambat substansi demokrasi kita?
Tidak dengan jaringan kekuasaan.
Mungkin baik di tingkat daerah, di level daerah dan juga di level pusat.
Begitu juga mungkin dengan adanya potensi ya.
Mengaburkan fungsi check and balances di level pemerintahan.
ya setuju kalau soal itu

Politik dinasti yang menggunakan cara cara shortcut.
Langsung jumping ke jantung kekuasaan politik tanpa proses kaderisasi yang kuat.
Ini jelas tidak elok dalam sebuah demokrasi yang sedang berkembang dengan maju.
Tapi politik kita ini bukan seperti majlis taklim gitu ya.
Orang, semua partai politik selalu berpikir bagaimana memenangkan pertarungan.
Yang penting dia punya bekal elektoral.
Punya resource baik secara ekonomi dan politik.
Dan jaringan ke bawah.
Nggak peduli proses kaderisasi yang panjang.
Dan sekali lagi harus saya tegaskan.
Kader-kader yang sudah lama berproses di partai.
Harus mundur secara tertib dan teratur.
Memberikan karpet merah kepada kader yang bersangkutan itu.
Terutama dari keluarga politik dinasti.
Begitu logika politik kita, Tiffany.
Jadi kalau disebut ini elok nggak elok, tentu nggak elok.
Tapi partai itu memang tujuannya cuma satu.
Ingin menangkan pertarungan.
Nggak peduli mau kader lama atau bukan.
Nggak peduli ini demokratik atau tidak.
Yang penting menang.
Berarti untuk mereka mereka juga yang mau maju dalam kontestasi pemilihan.
Harus lihat-lihat juga pesaingnya.
Kalau misalnya anaknya penguasa mundur aja ya.
Baik penguasa di level pusat.
Di level provinsi dan kabupaten.
Kalau sudah bertanding maju.
Ya, sebaiknya kompetitor itu mundur secara teratur.
Lah, kira-kira begitu.
Karena percuma melakukan sebuah pertarungan.
Karena endingnya sudah bisa dibaca.
Kemenangan sudah jelas di depan mata.
Politik dinasti dan politik kekeluargaan.
Mas Adin juga sara dengan korupsi dan juga kemudian pastinya nepotisme.
Gimana akhirnya kita bisa mengedukasi masyarakat juga untuk menjaga bahwa.
Kita masih punya harapan yang namanya demokrasi.
Untuk menjunjung demokrasi ini, kemudian check and balances itu juga bisa tetap berjalan ke depannya.
Ya, itu penting.
Pertama di level partai politik.
Jadi partai politik itu kalau yang jadi kepala daerah itu adalah suaminya.
Ya memang harus dihindari. Ketua DPRD-nya itu adalah istri atau anaknya.
Itu penting sebenarnya.
Untuk menciptakan satu proses check and balances yang cukup sehat.
Karena di berbagai tempat politik dinasti itu kenapa menyuburkan praktik korupsi?
Karena suaminya jadi kepala daerah.
Istrinya jadi ketua DPRD.
Dan anaknya itu yang kemudian.
Menguasai banggar, anggaran, dan seterusnya.
Sehingga proses penetrasi untuk mengkeruk keuntungan dengan cara tidak sehat.
Dengan cara-cara halal.
Itu mulus terjadi.
Nah, ini pada level partai politik.
Jadi partai politik harus juga engage.
Harus peduli terhadap persoalan persoalan yang semacam ini.
Yang kedua memang pada level partisipasi masyarakat secara umum.
Politik engagement dari masyarakat itu penting.
Kelompok-kelompok kritis saat ini itu nyaris habis, Tiffany.
Baik di pusat ataupun di daerah.
Tanpa protes-protes yang begitu keras.
Mengadvokasi berbagai keputusan keputusan politik.
Yang sebenarnya itu syarat dengan korupsi.
Mati gerakan politik kita saat ini.
Mati gerakan-gerakan advokasi perlawanan terhadap korupsi saat ini.
Negara yang begitu besar saat ini Indonesia.
Hanya ada satu gerakan civil society yang fokus dan konsisten.
Mengadvokasi soal perlawanan melawan politik dinasti yang melahirkan korupsi apa?
Hanya Indonesian Corruption Watch.
Selebihnya nggak ada.
Ini yang kemudian menjadi ironis.
Tumbuh berkembangnya demokrasi kita saat ini.
Tapi tidak dibarengi dengan kelompok kelompok civil society yang kritis.
Yang konsisten istiqomah berada di luar kekuasaan.
Mengadvokasi berbagai kepentingan yang selama ini menyimpang.
Baik di level pusat maupun di daerah.
Ini adalah paradoks demokrasi kita.
Satu sisi berkembang dengan baik dan sehat.
Tapi pada saat yang bersamaan.
Kita kehilangan elan vital sentuhan kelompok kelompok kritis.
Yang ini menjadi bagian penting dari proses demokratisasi yang kuat dan maju ke depan.
Kalau yang maju, yang bertarung ini anaknya penguasa.
Artinya tadi Anda sampaikan.
Ini pasti akan menang.
Artinya belum juga bertarung.
Belum juga lari.
Tapi bendera garis finishnya tuh bendera.
tadi anda sampaikan
Tapi udah di tangan.
Artinya nggak ada.
Yang namanya battle kan, yang namanya pertarungan.
Nah, ini nggak ada dong berarti kan?
Memang nggak ada.
Politik dinasti ataupun politik kekeluargaan.
Itu sering kali mampu menjangkit, mengkooptasi berbagai seluruh kepentingan politik elektoral.
Dari segi ekonomi, penetrasinya sudah kuat.
Dari segi partai politik juga kuat.
Dari dukungan basis-basis massa di bawah juga kuat.
Budaya politik patrimonial.
Kita itu cukup luar biasa.
Kalau sudah anak penguasa.
Kalau sudah anak pemimpin.
Anak elit yang maju sebagai calon kepala daerah.
Tanpa diminta pun masyarakat itu bondong bondong untuk membantu memenangkan Tiffany.
Ini menurut saya menjadi problem dalam demokrasi kita.
Jadi nggak tahu siapa yang harus memulai perubahan ke depan.
Apa yang terjadi dengan Mas Gibran.
Apa yang terjadi dengan Pak Presiden Jokowi.
Dengan segala hormat.
Ini semakin menambah catatan panjang.
Begitu banyaknya elit di republik negara ini.
Yang mengajak keluarga intinya ke pusaran kekuasaan politik.
Dulu Jokowi itu dianggap sebagai pemimpin pilihan rakyat.
Karena ada bayangan.
Bahwa Pak Jokowi juga tidak akan menyertakan politik keluarganya.
Dalam pusaran pusaran inti kekuasaan.
Kekuasaan itu menggiurkan.
Ternyata Pak Jokowi juga tergiur.
Untuk terlibat dalam.
Nggak ada yang salah memang.
Tidak ada yang berdosa memang.
Tapi karena proses rekrutmen dan kaderisasinya tidak berjalan dari awal.
Inilah yang kemudian.
Memunculkan sentimen negatif di publik.
Jadi siapa pun presidennya.
Siapa pun ketua umum partainya.
Cenderung ingin mengajak keluarga intinya.
Pada jaring-jaring kekuasaan yang cukup tersedia.
Kita amati akan seperti apa proses pertarungan ini.
Kayak Mas Adi tadi bilang.
Udah ketebak nih nanti hasilnya kayak gimana.
Atau mungkin juga nanti.
Berbeda dengan yang Mas Adi sampaikan.
Pokoknya hasilnya seperti apa.
Mas Adi Prayitno sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected.
Malam hari ini.